Kali ini ada kabar baik bagi Anda warga Banten yang bekerja di ibu kota.
Karena masyarakat akan segera menikmati ini.
Layanan baru kereta api listrik yang menghubungkan Jakarta dan Banten.
Dari Stasiun Tanah Abang hingga Stasiun Maja.
Ya, sisi positifnya masyarakat jadi lebih mau lagi untuk menggunakan transportasi.
Mengurangi tingkat kemacetan.
Pembangunan ini juga diikuti oleh sejumlah peningkatan fasilitas KRL di ibu kota.
Pemerintah akan menyiapkan uang senilai 1,2 triliun dan uang ini akan dimanfaatkan untuk pembangunan jembatan.
Peningkatan fasilitas parkir, peningkatan persinyalan di sejumlah stasiun,
Dan juga pembangunan jalur ganda di stasiun Tanah Abang, Serpong, hingga Maja.
Jalur ganda yang digunakan stasiun ini merupakan rute baru tanpa mengganggu jalur rute yang lain.
Untuk sampai di Stasiun Maja, penumpang harus melewati

Dari Stasiun Tanah Abang menuju Palmerah, Kebayoran, Pondok Ranji, Jurangmangu, Sudimara, Rawabuntu, Serpong, Cisauk, Cicayur, Parung Panjang, Cilejit, Daru, Tenjo, Tiga Raksa, dan yang terakhir Stasiun Cikoya.
Dengan penambahan rute ini, maka ada peningkatan kapasitas perjalanan KRL Jabodetabek.
Dari 101 perjalanan per hari menjadi 128 perjalanan per hari.
Selain itu, penambahan ini sebagai bentuk antisipasi lonjakan penumpang yang meningkat setiap bulannya.
Saya sih merasakan lebih banyak ya, lebih banyak untungnya.
Jadi penumpang lebih banyak terangkut dan penumpang pun tidak tertumpuk pada satu stasiun.
Jadi semuanya lebih cepat.
Dengan adanya antara Parung Maja atau Maja Parung Panjang, Tanah Abang atau Maja sebaliknya.
Jadi lebih cepat seperti itu.
Kalau menurut saya untuk fasilitas.
Dari stasiun sendiri sudah memudahkan transportasi.
Apalagi saya memang berada di Daru, itu sudah sangat membantu ya.
Karena memang sekarang dari fasilitas stasiunnya sendiri itu sudah lebih rapi, lebih nyaman untuk tempat menunggu.
Mungkin hanya untuk jadwal pemberangkatan dari Tanah Abang ke Maja atau dari Maja ke Tanah Abang itu lebih diperbanyak.
Karena saya harus menunggu 1 jam apabila ketinggalan kereta sebelumnya.
Adapun biaya untuk menuju Stasiun Maja
Dari Stasiun Tanah Abang senilai
Biaya yang digelontorkan dalam jumlah triliunan tentulah tidak menjadi soal.
Jika kemudian harus dibandingkan dengan penghematan bahan bakar,
Kerusakan sejumlah ruas jalan, polusi udara.
Dan belum lagi resiko peningkatan kecelakaan di daerah ibu kota.
Noras Pasia, Jakarta.